Makasih ya, Bang.
Bang, saya somai telurnya dua.
Kolnya satu ya, nggak pakai kentang.
Saya nggak suka kentang.
Kenapa kamu tidak suka kentang?
Kita keluar aja yuk, Dek.
Nggak baik masuk rumah orang tanpa.
Wah, Kak, kentang rebus, Kak.
Berantakan banget sih rumahnya.
Siapa yang tinggal di sini ya?
Gimana kalau buronan pembunuhan berantai?
Ih, kakak santai aja, Kak.
Udah nggak tahan.
Mau kentang rebus.
Bayangan apa tuh, Dek?
Kita pergi aja yuk, Dek.
Ya ampun Bu Ina, udah sampai rumah lagi.
Lama juga ya mudiknya.
Gini Bu, saya baru aja kehilangan.
Dua anak saya, Amir dan Amanda.
Meninggal mendadak karena sakit.
Ya ampun Bu Wina, maaf ya.
Saya turut berduka cita, Bu Ina.
Semoga anak-anak Bu Wina diterima di sisi Allah.
Makasih banyak ya, Bu Endang.
Itu apa tuh?
Itu kentang, Bu, oleh-oleh dari kampung.
Biasanya kan kalau kita beli di tukang sayur atau di warung itu.
Kentangnya kecil-kecil, Bu.
Saya bungkusin ya.
Ini, Bu, kentangnya.
Saya kalau ngeliat yang gede-gede gini inget Adam.
Eh, enggak deh, salah.
enggak deh salah
Adam doyan kok kentang rebus.
Gak apa-apa Bu Endang, gak usah sungkan.
Lagian saya bawa banyak kok dari kampung.
Nggak bakal saya habisin sendiri.
Ya udah Bu Ina.
Saya ingat Adam di rumah.
Takut dia nungguin saya.
Makasih banyak loh ini kentangnya.
Sama-sama, Bu Endang.
yaudah saya pulang dulu ya
Lapar, tapi ngene lho.
Cacing-cacing di perutku udah pada kelabakan demo semua.
Laper nih, Bang.
Ada orang kok aneh banget ya.
Malam-malam gini ada orang.
Lihat deh itu.
Kok jalannya kayak gitu ya?
Lah lihat aja tuh diseret-seret jalannya.
Jalannya kesot, kesot.
Biar kita nggak penasaran ya.
Kita berdua kita samperin, Bang.
Bau apaan tuh?
Bau apaan tuh ya?
Kayak bau kentang tuh.
Kebetulan lagi lapar.
Boleh nyicipin gak?
Eh, gua duluan.
Giliran makanan aja lu.
Makasih, Bang, ya.
Masih anget lagi.
Enak nih, mau kentang nggak?
Kebetulan gue juga lapar.
Yaudah, Bang.
Satu lagi dong.
Maksudnya kalian mau menghabisi semua kentangku?
Gua bilang juga apa dari tadi.
Sih?
Bang.
Nih, ingetin ya, Bang.
Kalau satu buat om saya.
Om Rinto banyakin kentang rebusnya.
Kalau satu lagi sup piring.
Banyakin somainya aja deh.
Sama kentang, sama tahu.
Makasih ya, Bang.
Makan duluan ya.
Kolnya satu ya, nggak pakai kentang.
Mengapa kamu tidak suka?
Syifa habis ketemu Mister Kentang.
Om baru dengar yang namanya Mister Kentang.
Aduh, Rafa nih ada-ada aja nih.
Emang Mister Kentang tuh kayak apa sih, Rafa?
Kayak yang ada di somai.
Kepalanya pelontos, Om.
Karena begitu.
Kalau kepalanya plontos itu Mister Kentang apa Hansip tuh?
Yang boli botaknya licin.
Mane, mane, mane Mister Kentang Rafa.
Gak usah dicariin.
Rafa ngigo kali gara-gara nggak suka kentang.
Aku yakin banget kok.
Abang semuanya habis dari kentang.
Itu kentangnya muter-muter tuh di bumbu kacang tuh.
Udah kunyah aja.
Jangan dilihatin sama dipegangin makanya.
Yuk. Aduh, ntar piringnya pecah.
kita santuin yuk
kita santuin yuk
Ih.
Zara, kamu besok-besok ya minta jadwal lesnya jangan malam-malam. Masalahnya, aduh, Mami takut.
Ih, iya Mi, sama. Kiara juga takut. Ya kan? Saya juga tadi udah nggak konsen. Tuh kan. Aduh, aduh. Ah, Iya. Kan sini.
Ini kan kentang. Aja. Siapa sih orang main lempar-lempar kentang?
Kalau berani jangan lempar kentang.
Dong, lempar ke duit. Nanti mesti tangkap. Ih, siapa sih yang lempar-lempar? Hei kamu, keluar!